Jauh di mata, dekat di hati.
Meskipun tinggal di benua Amerika Utara,
Bukan berarti para diaspora tidak merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Nah, tahun ini banyak sekali acara yang penuh makna diselenggarakan di negara Kanada.
Kira-kira apa ya? Ini dia. Kepada pembina upacara, hormat.
Peringatan Hari Ulang Tahun Indonesia selalu dinanti oleh warga Indonesia di mana pun mereka berada.
Seperti di Kanada, Konsulat Jenderal Republik Indonesia Vancouver.
Menyelenggarakan upacara bendera yang berlokasi di Wisma Indonesia.
Dan berlangsung hikmat dengan pengibaran bendera oleh wakil terpilih.
dari Persatuan Mahasiswa Indonesia di Kanada.
Kayak sebagai mahasiswa Indonesia tapi yang lagi tinggal di luar negeri.
Itu harus tetap punya rasa nasionalismenya.
Jadi aku pengen ikut Paskibra, terus berkontribusi untuk negara walaupun lagi jauh sekarang.
Bukan hanya upacara bendera.
Beberapa titik di pusat kota Vancouver juga menjadi lokasi terpilih.
Untuk turut merayakan hari dengan tema Pulih Lebih Cepat, Bangkit Lebih Kuat ini.
Di antaranya.
Delapan bendera merah putih yang berkibar di Terminal Avenue and Main Street selama bulan Agustus.
Dan iluminasi cahaya merah putih yang memeriahkan malam 17-an di Vancouver City Hall dan Burrard Street Bridge.
Selain kota Vancouver, kota Toronto juga memiliki serangkaian acara penuh makna tahun ini.
Bekerja sama dengan otoritas kota Toronto dan Parlemen Provinsi Ontario.
KJRI Toronto menyelenggarakan upacara bendera di Toronto City Hall dan Legislative Assembly of Ontario.
Pada tanggal 16 Agustus waktu Kanada.
Pada malam harinya, masyarakat Indonesia di Kanada juga dimanjakan dengan pemandangan spesial di Niagara Falls.
Untuk pertama kali dalam sejarah, salah satu air terjun terpopuler di dunia ini terlihat begitu cantik.
Dengan iluminasi warna merah putih dan pesta kembang api.
Saya sangat excited sekali untuk datang ke iluminasi Merah Putih di Niagara.
Walaupun jauh, lihatlah saya dengan mempergunakan baju Dayak. Gitu. Saya sendiri dan orang Dayak yang bermerantau.
Atau ke Kanada. Bangga menjadi orang Indonesia dan
Bangga menjadi orang Dayak berada di Niagara Iluminasi Kemerdekaan.
Merayakan hari kemerdekaan, lomba-lomba pun tak ketinggalan digelar.
Seperti lomba tarik tambang, makan kerupuk, dan balap kelereng.
Yang dimeriahkan ratusan masyarakat dan diaspora Indonesia di Toronto.
Dan sebagai puncak acara, peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan juga diadakan di KJRI.
Lengkap dengan tumpeng dan pemotongan kue ulang tahun.
Selamat ulang tahun Dirgahayu Republik Indonesia ke-77.
Wah, seru ya rangkaian acaranya dan tentunya menginspirasi bahwa di mana pun kita tinggal.
Kita masih bisa terus berkarya untuk Indonesia dan mengharumkan nama bangsa.
Jadi tetap semangat dan tentunya Dirgahayu Republik Indonesia ke-77.
Anissa Pagi, Vancouver, Kanada.